Hari ini Partai Demokrat menggelar Rapat Pimpinan Nasional atau Rapimnas di JCC Senayan, Jakarta.
Rapimnas akan membahas strategi pemenangan pilkada serentak.
Rapimnas akan dimulai pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Setelah pembahasan pemenangan pilkada serentak, acara akan dilanjutkan dengan perayaan ulang tahun partai.
Selain memimpin langsung Rapimnas, Susilo Bambang Yudhoyono juga akan menyampaikan pidato politiknya.
Rencananya Rapimnas akan dihadiri petinggi Partai Demokrat mulai dari Majelis Tinggi, Dewan Kehormatan, Dewan Pembina, hingga pimpinan DPD dan DPC seluruh Indonesia.